Pameran seni botani yang pertama kali digelar di Indonesia resmi dibuka di Kebun Raya Bogor Jumat pagi.
Dan berbagai lukisan tentunya dengan objek tanaman endemik Indonesia ditampilkan dalam pameran ini.
Lukisan karya 35 seniman ditampilkan dalam pameran seni botani di Kebun Raya Bogor 18 hingga 20 Mei 2018.
Pameran ini merupakan kolaborasi global gerakan Botanical Art Worldwide.
Pameran sejenis diselenggarakan serentak di 25 negara lainnya.
Benang merah lukisan-lukisan yang ditampilkan di sini adalah tanaman endemik liar Indonesia.
Selain itu, ada juga lukisan bunga bangkai yang sesuai dengan ukuran asli bunga ini, yakni setinggi sekitar
Meter.
Tanaman koleksi Kebun Raya Bogor ini diabadikan pelukis Yunika Nugroho ketika sedang mekar.
Keragaman flora Indonesia juga menggugah hasrat seni pelukis asal Kanada, Victor Wong. Indonesia has very diverse and rich flora, and Bogor here has a very organized, classified plant collection. I painted Phytocrine macrophylla. It's a climber from the collection, and it was not painted since early middle of 19th century. So I'm the only one doing the
Pameran ini bertujuan menarik perhatian masyarakat agar lebih peduli dengan keanekaragaman hayati, khususnya tanaman endemik Indonesia.
Selain sebagai karya seni juga sebagai suatu dokumentasi ilmiah.
Sehingga dengan demikian apabila ada tanaman yang terancam punah.
Itu kita bisa dokumentasikan dan untuk mengkonservasinya dari sana.
Selain lukisan, para peserta pameran juga dapat berlatih menciptakan karya seni yang dibimbing langsung para seniman dalam workshop di tempat ini.
Pameran ini dibuka hingga pukul 4.30 sore dan dapat Anda nikmati secara gratis.